Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono memimpin rapat darurat secara tertutup di kediamannya di Jalan Mega Kuningan Timur, Jakarta, Selasa pagi.
Rapat yang dihadiri petinggi Demokrat dan DPD Riau ini membahas pernyataan Menko Polhukam Wiranto terkait kasus perusakan atribut kampanye Partai Demokrat di Pekanbaru Riau akhir pekan lalu.
Dalam pernyataannya, Wiranto menyebut perusakan itu melibatkan Partai Demokrat dan PDI Perjuangan.
DPP Partai Demokrat menilai pernyataan Wiranto terlalu cepat dan menyepelekan persoalan.
Hal itu diungkapkan Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Hinca mengatakan ia paling mengetahui apa yang terjadi di Pekanbaru.
Ia mengaku melihat sendiri pelaku perusakan tersebut.
Hinca mengatakan pihaknya mempunyai informasi, data, dan fakta yang cukup.
Menurutnya kasus ini harus diusut tuntas.
Menurut Hinca, Demokrat tidak pernah menyebut ada partai lain yang terlibat dalam kasus ini.
Hinca membantah pernyataan Wiranto yang menyebut Partai Demokrat juga terlibat dalam perusakan.
Walaupun pelaku sudah ditemukan, perlu diusut siapa dalangnya.
Hari ini kita lagi rapat untuk memfollow up yang dari Pekanbaru.
Rapat ini kami sebut rapat darurat.
Karena bagi Partai Demokrat ini bukan soal mudah, ini soal yang harus diluruskan.
Dan karena itu kami buat rapat.
Penjelasan dari Polda Riau.
Dan Pak Wiranto Menko Polhukam yang menurut kami perlu kami luruskan.
Tidak seperti itu.
Hadir Ketum sendiri, Sekjen, para wakil ketua umum, BPUKK, KPP.
Bahkan kami mengundang DPD Riau dan DPC Pekanbaru, tempat lokasi kejadian itu.
Penyidikan itu terus berlanjut.
Biarlah dijelaskan sejelas-jelasnya, termasuk back apa namanya.
Tidak masuk akal kalau orang yang merobek.
Atau mengerusak atau apa pun namanya itu.
Kemudian ada yang nyuruh, terus yang nyuruh nggak dicari.
Itu saya kira nggak logis lah.